Kok gak ada siapa-siapa?
Aku nggak mungkin salah dengar.
Barusan tadi aku dengar kalau Clara menyebut nama Dewa.
Aku yakin Clara bisa sama Dewa yang datang ke sini.
Sepi, nggak ada orang.
Ini kesempatan aku untuk kabur dari sini.
Malah ada Tante Andis.
Ya ini saya Ibu Andi sendiri.
Membongkar makamnya Diego.
Gak mungkin, tapi Diego tuh masih hidup, Pak, saya yakin.
Istighfar, Mbak Putri.
Makam Diego itu baik-baik aja, Mbak Putri.
Saya yang menjaganya sendiri.
Bahkan sampai 24 jam.
Tapi semenjak kematian Diego, saya selalu diteror, Pak.
Ya, itu mungkin saja yang meneror itu orang lain.
Kan Mbak tahu sendiri waktu itu.
Kalau jenazahnya Diego masih ada di dalam.
Kemarin juga polisi membongkar makamnya.
Jenazah Diego masih ada.
Bahkan polisi udah memastikan bahwa itu memang jenazahnya Digo.
terus siapa yang neror saya
Neror saya.

Cirinya tuh sama kayak Diego.
Ya itu bisa aja mungkin orang lain yang meneror Mbak Putri.
Kalau nggak percaya Mbak tanya aja.
Sama keluarganya tuh yang lagi ziarah di makamnya Diego.
Diego gak punya keluarga lain.
Selain Tante Andis dan Raja.
Tante Andis kan juga lagi sakit.
Raja aja lagi dalam pelarian.
Gak mungkin mereka ada di sini.
Itu dia yang aku cari.
Aku nggak boleh kehilangan jejak dia lagi.

Sosok misterius itu belum selesai. Dan sekarang aku harus menghadapi Clara yang kelihatan psycho.
Kamar ini. Dewa, Dewa, kamu ngapain ada di sini?
Kamu tuh lancang ya, masuk ke dalam rumah orang sembarangan. Aku dengar suara. Sini, sini kamu.
kalau gitu terima kasih ya
Aku nggak mungkin salah.
Dengar. Barusan tadi.
Nama Dewa. Aku yakin Clara bisa sama Dewa yang datang.
Kesempatan aku untuk kabur dari sini. Malah ada Tante.

Bunuh salah satu dari mereka.
Dari semua ini paling intens sama Diego.
Tapi mau siapa pun itu.
Sampai kapan pun saya nggak akan biarin mereka hidup tenang.
Selama saudara saya itu masih nggak tenang di kubur.